Gempa bermagnitudo 5,2 terjadi Kamis sore sekitar pukul 15 lewat 28 waktu Indonesia Timur.
Sebuah rumah makan yang ada di kawasan Ruko Dok 2 Jayapura rusak akibat gempa.
Sedikitnya 8 orang dilaporkan menjadi korban.
Mereka telah dilarikan ke rumah sakit guna mendapatkan penanganan medis.
Ya, sesuai laporan karyawan yang punya kafe, ada tamu yang makan.
Perkirakan berapa, Pak?
Belum tahu, belum tahu.
Belum tahu ya?
Kamis petang, Kepala Pelaksana BPBD Kota Jayapura Asep Khalid mengatakan,
Orang menjadi korban gempa Jayapura.
Keempat korban ditemukan di antara puing bangunan kafetaria yang roboh karena guncangan gempa.
Karena kafetaria tersebut berada di atas perairan,
Sehingga proses evakuasi dilakukan dengan cara menyelam di perairan.
Gempa juga membuat bangunan RSUD Jayapura mengalami retak di sejumlah bagian.
Akibatnya ratusan pasien RSUD Jayapura harus dievakuasi ke lapangan parkir RSUD.
Namun hujan gerimis membuat pasien harus dibawa kembali ke teras gedung rumah sakit.
Karena belum ada tenda darurat.
Menurut Direktur RSUD Jayapura, Dr. Anton Mote,
Pihaknya masih menunggu tenda darurat yang sedang dalam perjalanan untuk dipasang di halaman rumah sakit.
Bangunan-bangunan Belanda beberapa itu masih agak kuat.
Tapi yang beberapa yang bangunan lama, itu yang sudah retak-retak luar biasa seperti kebidanan.
Langkah selanjutnya ini hujan sementara semua basah nih, Pak.
Sudah koordinasi dengan BPBD provinsi, kota, BPBD mereka sudah dalam perjalanan.
Kita akan pasang semua, termasuk ICU, ICU untuk anak, OK, emergensi, ruang operasi akan kita set di luar semua. Tenda.
Sejumlah bangunan dan fasilitas umum pun dilaporkan mengalami kerusakan.
Tim BPBD Kota Jayapura bersama instansi terkait sedang mendata bangunan yang rusak ataupun korban jiwa sebagai imbas gempa.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.